Kepala Bidang Pelayanan Kesehatan Integrasi Puskes TNI, Kolonel Laut Cahya Nurobi menyebut,
Animo masyarakat untuk mengikuti vaksinasi di area Gelora Bung Karno terus alami peningkatan sejak Mei 2021.
Bahkan 11 Juli 2001 kemarin mencapai 30.000 orang.
Jumlah relawan vaksinasi pun ditambah menjadi sebanyak 1.500 orang relawan.
Yang 1.000 di antaranya bertugas di sentra vaksinasi GBK.
Sebelum divaksin, para calon peserta diarahkan untuk mendaftar secara online melalui aplikasi Jaki.
Ataupun melalui website corona.jakarta.go.id.
Setelah mengisi data pribadi, kuesioner kondisi kesehatan, serta memilih jadwal dan lokasi,
Mereka diwajibkan pula untuk mencetak kartu kendali dan kartu vaksinasi.
Meski berlokasi di DKI Jakarta, para peserta yang bukan merupakan warga DKI.
Juga dapat melakukan vaksin di sentra vaksinasi GBK.
Kegiatan vaksinasi di GBK 11 Juli kemarin.
Nampak didominasi oleh anak-anak berusia 12 hingga 18 tahun.
Para remaja yang belum memiliki KTP untuk pendaftaran.
Diwajibkan untuk membawa serta kartu keluarga.
Kelas 1 SMA. Biar cepat inilah pandeminya, biar cepat selesai, terus biar terhindar juga dari coronanya, virus corona. Biar tetap fit aja, biar nggak kena corona, sama ya biar pandeminya cepat selesai. Pertamanya disuruh kan, tapi aku juga.
Sementara pemerintah kota Surabaya menggenjot vaksinasi COVID-19.
Bagi anak usia 12 sampai 16 tahun dengan menargetkan 14.000 dosis per hari.
Sekolah tingkat dasar dan menengah pertama pun diundang untuk menjalani vaksinasi.
Di Gelora 10 November Tambak Sari, Surabaya pada Minggu pagi.
Untuk memenuhi kebutuhan vaksin bagi 100.
Ribu lebih anak usia 12 sampai 16 tahun.
Pemkot Surabaya masih menunggu kiriman vaksin dari pusat.
Dari hari Selasa hingga kemarin Jumat itu.
Kami sudah melaksanakan vaksinasi massal untuk masyarakat usia 18 tahun ke atas.
Alhamdulillah tercapai sekitar 170 ribuan lebih lah ya yang sudah divaksin.
Peserta vaksin berharap.
Usai vaksinasi digelar, mereka bisa menjalani sekolah secara offline.
Meski ada yang merasa takut jelang vaksin, mereka mengaku datang tanpa paksaan.
Takut sih Mbak sebenarnya, takut. Ya.
Semoga imunnya lebih kuat dan tidak terpapar COVID.
Keinginan sendiri, karena ingin cepat masuk sekolah.
Karena kalau sekolah daring kurang dipahami, lebih baik sekolah offline.
Ya biar nggak kena corona.
Hingga hari Minggu kemarin, vaksinasi dosis 1 di kota Surabaya mencapai 1,1 juta.
Sementara vaksin dengan dosis lengkap mencapai 700 ribu orang.
Untuk menambah capaian vaksinasi,
Dinas Kesehatan akan menggelar vaksinasi di masing-masing sekolah yang belum menerima undangan. NAC. Arang
Tim Liputan CNN Indonesia.